Kementerian Komunikasi dan Informatika mengklarifikasi terkait polemik ucapan.
Yang gaji kamu siapa yang terlontar dari Menkominfo Rudiantara yang sempat viral beberapa hari lalu.
Pelaksana tugas Kepala Biro Humas Kominfo Ferdinandus Setu menjelaskan.
Menkominfo bermaksud menekankan netralitas aparatur sipil negara dalam Pilpres 2019 mendatang.
Ferdinand menyayangkan bahwa video yang viral tersebut merupakan video yang sudah dipotong.
Sehingga konteks yang ingin disampaikan Rudiantara tidak dipahami.
Kejadian sebenarnya adalah pertanyaan Pak Menteri Kominfo kepada ASN kami.
Yang salah memahami konteks pertanyaan Pak Menteri.
Pada pertemuan 31 Januari di Hall Basket Senayan.
Di mana kami, keluarga besar Kominfo, bertemu secara setiap tahun dalam acara tahunan di awal tahun.
Di salah satu acara ya adalah pengarahan Menteri Kominfo kemudian bertanya.
Kepada 2.600.
Pegawai Kominfo untuk memilih desain untuk gedung kami di Kominfo.
Desain untuk stiker building.
Kita tahu bahwa Kementerian Kominfo sejak Asian Games kemarin.
Asian Para Games itu selalu mendandani kantor kami dengan ajakan sosialisasi.
Untuk mensukseskan Asian Games, mensukseskan ASEAN Para Games.
Dan sekarang kami ingin mensukseskan pemilihan presiden di 17 April.
Polemik tersebut bermula ketika Menkominfo Rudiantara meminta
Pegawainya memilih satu di antara dua desain stiker untuk menghiasi gedung Kominfo.
Namun salah satu pegawai tersebut memberi jawaban yang mengarah pada pilihan Pilpres.
Saat itulah kemudian Rudiantara melontarkan pernyataan.
Yang gaji kamu siapa?
Bu, yang bayar gaji ibu siapa sekarang? Pemerintah itu siapa? Hah?
pemilikan saya siapa
bukan yang keyakinan ibu
Ibu. Ya udah, kasih.
Selain polemik yang gaji kamu siapa,
Publik juga disuguhi dengan kontroversi imbauan menyajikan lagu Indonesia Raya di bioskop.
Tak hanya menimbulkan pro dan kontra di masyarakat.
Pernyataan pejabat Kemenpora pun dinilai tidak kompak.
Deputi 2 Bidang Pengembangan Pemuda Kemenpora.
Meralat pernyataan Sesmenpora Gatot Dewa Broto sebelumnya pada Jumat pagi.
Yang menyebutkan surat imbauan untuk menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Sebelum pemutaran film di bioskop telah dicabut.
Sampai detik ini saya belum mengetahui adanya pencabutan surat itu.
Seperti yang saya sampaikan, dalam posisi sekarang.
Kami melakukan pengkajian bahwa ada respon masyarakat.
Tetapi intinya banyak memberikan apresiasi tentang komitmen.
Untuk meningkatkan rasa cinta tanah air kita.
Kalau ada kata-kata kenapa ada sedang dikaji ditelaah.
Draft untuk pencabutan itu sedang on the way ke tempat Pak Menteri.
Jadi belum ditandatangani.
Gitu. Itu aja yang perlu saya sampaikan.
Sebelumnya terbit surat imbauan tertanggal 30 Januari 2019.
Yang menyebut tujuan memutar dan menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Sebelum pemutaran film di bioskop adalah untuk meningkatkan rasa nasionalisme.
Dan mewujudkan generasi muda yang bangga serta cinta tanah air.
Surat tersebut ditandatangani Menpora Imam Nahrawi.
Dengan tembusan Menko PMK.
Dan Kepala Badan Ekonomi Kreatif. Untuk menyaksikan video lengkapnya,